Kios di Cipayung, Jakarta Timur yang ditinggal penghuninya mudik ludes terbakar pada Kamis pagi.
Petugas pemadam kebakaran menduga api muncul akibat korsleting listrik di salah satu kios.
Dan inilah kondisi 7 kios di Jalan Rambo Cipayung, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Api menghanguskan seluruh bangunan kios beserta isinya.
Petugas pemadam kebakaran sektor Jakarta Timur yang tiba di lokasi berupaya memadamkan api agar tidak meluas.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Arus lalu lintas dari Cipayung menuju Pasar Rebo ditutup sementara.